Satu, kita harus banyak apa namanya, integrate new renewables. Jadi seperti solar, apa wind, apa namanya, angin, geothermal, tergantung negaranya.
Menjaga harga barang-barang.